Sekretaris Jenderal Dewan Pimpinan Pusat Front Pembela Islam Novel Bamukmin.
Kamis sore mendatangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polda Metro Jaya.
Ia melaporkan Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Yang ia sebut melakukan fitnah saat konferensi pers seusai sidang kasus penodaan agama Selasa lalu.
Dengan didampingi oleh tim kuasa hukumnya, Novel Bamukmin.
Yang merupakan saksi dalam persidangan kasus penodaan agama yang menjerat Ahok.
Mendatangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu, Polda Metro Jaya.
Kedatangan Sekretaris Jenderal Dewan Pimpinan Pusat Front Pembela Islam ini.
Untuk melaporkan kasus fitnah yang diduga dilakukan oleh Basuki Cahayapurnama.
Novel merasa difitnah atas pernyataan Ahok pada konferensi pers beberapa waktu lalu.
Terkait tempatnya bekerja yang tertulis di berita acara pemeriksaan kasus penodaan agama.
Pada konferensi pers itu, Basuki Cahayapurnama menyinggung tempat kerja Novel di masa lalu.
Yaitu Pizza Hut sesuai BAP.
Lalu ada lagi satu saksi yang mungkin malu karena kerja di Pizza Hut.
Pizza Hut punya orang Amerika.
Lalu dia sengaja di berita acara tulisannya itu Pizza Hut, jadi beda.
Pernyataan itulah yang mendasari pelaporan yang diajukan Novel hari ini.
Semenjak konferensi pers seusai sidang, frasa Pizza Hut menjadi viral di media sosial.
Masih belum jelas langkah lanjutan apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian terkait laporan Novel ini.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.